Koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan di kawasan Istana Negara saat ini.
Ruli, seperti apa jalannya demonstrasi terkait 2 tahun pemerintahan Jokowi JK?
Dan bagaimana pengamanan yang dilakukan di area Istana Negara?
Ya, Reinhardt dan juga pemirsa, 2 tahun pemerintahan Jokowi JK.
Ini merupakan sebuah momentum untuk mengevaluasi dan juga menuntut.
Kembali janji-janji Jokowi JK pada masa kampanye maupun ketika dilantik dulu.
Mengingat pentingnya kesejahteraan rakyat dan juga bangsa.
Sesuai dengan nawacita Jokowi dan JK.
Dan nampaknya hal itu juga yang menjadi perdebatan hingga saat ini.
Apakah Jokowi JK berhasil dalam 2 tahun kepemimpinannya?
Membawa Indonesia ke arah lebih baik dalam hal terutama dalam hal perekonomian dan juga kesejahteraan.
Dan di belakang saya ini sedang berlangsung aksi penyuaraan aspirasi.
Dari ratusan mahasiswa yang tergabung.
BEM seluruh Indonesia.
Di mana perwakilan mahasiswa ini mereka menilai.
Di masa 2 tahun pemerintahan Jokowi JK ini.
Masih banyak kekurangan terutama dalam bidang kesejahteraan.
Dan juga keberpihakan kepada masyarakat bawah.
Di mana mereka menilai pemerintah Jokowi JK selama 2 tahun ini lebih mengarah kepada
Pemilikan modal yang besar, kebijakan-kebijakan terhadap mereka.
Keuntungan kepada pemilik modal asing.
Dan juga banyak lagi hal tertentu yang mereka bilang.
Ini merupakan kemunduran dari.
JK berusaha untuk meningkatkan kesejahteraan Indonesia.
Dan tak heran apabila pada saat ini mereka menuntut kepada pemerintah Jokowi JK.
Ada 5 poin yang mereka tuntut pada mahasiswa pada.
Pagi hari ini kepada Jokowi dan JK.
Yang pertama adalah untuk menindak tegas mafia.
Kasus kebakaran hutan dan lahan.
Di mana kita melihat kasus kebakaran hutan ini memang sangat besar dan bahkan.
Memberikan impact kepada negara tetangga.
Bahkan yang menjadi poin penting di sini.
Ketika sedang maraknya kebakaran hutan, adanya.
Upaya untuk mencegah kebakaran hutan.
Ada beredar foto di mana ada anggota kepolisian dengan pangkat perwira.
Ternyata berfoto dengan para pemilik modal dalam.
Perusahaan yang bisa dibilang memiliki andil dalam kebakaran hutan ini.
Itu jadi poin mereka yang pertama.
Yang kedua mengenai reklamasi Teluk Benoa dan Teluk Jakarta.
Ini mereka menilai sebagai ketidakberpihakan kepada masyarakat kecil.
Di mana mereka menilai pemerintah Jokowi JK lebih berpihak kepada pemilik modal-modal.
yang bisa dibilang dalam kebanyakan hal yang berbeda
Dengan mudahnya untuk menggusur rakyat kecil dan dialihkan pemodal mereka.
Atau wilayah mereka ini untuk para pemilik modal-modal yang besar.
Dan yang ketiga, mengenai menolak tax amnesty yang tidak pro rakyat.
Mereka juga menilai, perwakilan dari mahasiswa menilai bahwa dengan nilai teks amnesti yang sudah mencapai target di kuartal pertama ini.
Apabila pajak bisa menghasilkan atau bisa sesuai dengan.
Fungsinya seharusnya pengumpulan pajak ini hasil jauh lebih besar daripada tax amnesty yang bisa dihasilkan saat ini.
Itu yang ketiga.
Dan yang keempat adalah mengenai perpanjangan, penolakan perpanjangan izin ekspor konsentrat.
Dan yang kelima mengenai pencabutan hukum kebiri.
Ini yang terus digaungkan oleh mahasiswa sejak pukul 9 pagi tadi dan nanti akan berakhir di Istana Merdeka.
Dan mengenai pengamanan hingga saat ini polisi terdapat 4.000 personil gabungan kepolisian dari Polda Metro Jaya.
Polres Jakarta Pusat dan juga dari Polsek Gambir.
Serta juga Satpol PP dan juga TNI.
Di sini mereka berusaha untuk mengamankan jalannya aksi unjuk rasa yang akan berlangsung hingga sore nanti.
Rencananya akan dilakukan oleh tiga elemen masyarakat, baik mahasiswa, organisasi massa, dan juga buruh.
Terima kasih Ruli Kurniawan.
Kami akan tunggu perkembangan terkini dari Anda terkait dengan demonstrasi 2 tahun pemerintahan Jokowi JK.
Dan lebih jauh tentang kinerja Jokowi JK akan kami hadirkan program.
Spesial evaluasi kerja 2 tahun Jokowi JK.
Nanti malam pada pukul 19 sampai dengan 21 hanya di CNN Indonesia.